Ini bukan hanya masalah Ibunda Ratu Kentering Manik.
Tapi ini masalah kami, putra putri ibu.
Kami tidak mau dipanggil dengan sebutan anak pembunuh.
Siapa yang menyebut kalian seperti itu?
Tenang prajurit-prajurit Pajajaran.
Justru aku datang ke sini untuk bertemu raja kalian.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran, Rai Prabu Siliwangi.
Gusti Prabu Siliwangi memerintahkan kepada kami.
Untuk menangkap Gusti Prabu Amuk Marunggul secara hidup-hidup.
Kalian tidak perlu repot-repot menangkapku.
Karena aku sendiri sang penguasa kerajaan besar Japura.
Akan menyerahkan diri.
Sekarang pergilah menghadap Rai Prabu Siliwangi.
Sampaikan kalau aku Prabu Amuk.
Marugul sudah datang ke kerajaan Pajajaran.
Aku akan katakan kepada Gusti Prabu Siliwangi.
Semua prajurit yang sudah ikut berjuang menghalau para pemberontak.
Kalian semua berhak mendapat penghargaan.
Kidaksa atas pengabdian.
Aku mengangkatmu menjadi nayak.
Kau akan mengepalai anak buahmu.
Yang sudah aku terima.
Menjadi prajurit Pajajaran.
Baik, Gusti Prabu.
Saya akan menjunjung tinggi.
Tita Gusti Prabu.
Kau sudah menunjukkan pengabdianmu yang sangat luar biasa.
Aku akan mengangkat.
Menggantikan posisi kepala prajurit.
Yang sudah gugur.
Di medan peperangan.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Perintah Gusti Prabu.
Akan hamba.
coba jalankan sebaik mungkin
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Hamba menghadap Gusti Prabu.
Di gerbang belakang istana.
Ada Gusti Amuk Marugul.
Meminta izin untuk menghadap Gusti Prabu.
Daksa. Balapati.
Aku sendiri yang akan.
Putriku, putriku tunggu.
Putriku, Ibunda mohon.
Jangan memperpanjang lagi masalah ini.
Ibunda Kentering Manik sudah bertobat.
Dan mau berubah menjadi orang yang lebih baik lagi.
Apakah itu belum cukup?
Aku harus menuntut masalah ini.
Ini bukan hanya masalah Ibunda Ratu Kentering Manik.
Tapi ini masalah kami.
Putra putri ibunda.
Kami tidak mau dipanggil.
Dengan sebutan anak pembunuh.
Siapa yang menyebut kalian seperti itu?
Kalau Ratu Subang Larang.
Yang telah memberikan racun kepada ibundamu.
Ratu Kentring Manik.
Apa salah ibundaku?
Bukan Bunda yang melakukan itu.
Ternyata Dinda yang menyimpan botol racun ini.
Dinda yang meracuni Dinda Kentring Manik.
Apa yang kamu lakukan?
Kenapa kamu membenciku?
Karena ibundamu adalah pembunuh.
Dan seluruh warga yang masih percaya.
Bahwa ibunda memiliki racun ular dumung raja itu.
Aku
Aku mohon pada ibunda.
Rai, jangan salah paham dulu.
Aku tidak mungkin berkhianat ke kerajaan Pajajaran, terutama kepada rayiku tercinta, Rai Prabu Siliwangi.
Tidak perlu bersilat lidah.
Aku sudah tahu semuanya.
Dari Raka mencuri kujang kembar hingga membantu pemberontakan ini.
Sekarang aku mau kembalikan kujang kembar itu.
Aku melakukan semua itu karena aku hanya ingin tahu seberapa besar kekuatan mereka, Rai.
Aku menyusup ke pasukan Rangga Buana.
Bukan berarti aku mendukung mereka, bukan, Rai.
Berkhianat ke kerajaan Pajajaran kepada Rai Prabu Siliwangi, sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Kalau Rai masih tidak percaya kepadaku.
Buka gerobak itu.

Aku.
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.